Kalau saya ada masalah, itu saya langsung nyesek.
Walaupun apa pun ya, walaupun ada apa pun.
Tata Binaimin mencurahkan ketakutannya divaksin kepada petugas.
Warga RT 14 RW 12 Kelurahan Cengkareng Timur, Jakarta Barat ini
menderita penyakit jantung sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ia pernah mendatangi lokasi vaksinasi.
Namun urung disuntik vaksin COVID-19 karena cemas.
Padahal lansia berusia 65 tahun ini.
Termasuk dalam kategori prioritas penerima vaksin.
Resikonya kan kita nggak tahu ke depannya.
Setelah divaksin, apakah iya, apakah tidak.
Kan itu masalahnya itu doang.
Kalau memang iya, tanggung jawabnya ada, apa boleh buat.
Kan gitu masalahnya.
Tapi yang saya ragukan itu takutnya nyesek doang.
Itu yang saya pikirin, takut nyesek.
Karena udah pernah anfal 8 hari, itu yang saya iniin.
Istri saya cerita, jadi saya trauma.
persebelas september dua ribu dua puluh satu
Dari 6.835 sasaran vaksin COVID-19 di RW 12 Kelurahan Cengkareng Timur,
Masih ada sekitar
Warga yang belum divaksin.
Selain menolak karena takut dan memiliki riwayat penyakit,
Status kependudukan juga menjadi kendala.
Kelurahan Cengkareng Timur mencatat ada 13.193 warganya.
Yang tak dapat divaksin karena tak dikenal.
Dan tidak berdomisili di wilayahnya.
Bahkan ada 382 warga yang tak dapat dijangkau atau dihubungi.
KTP-nya memang KTP RW 2.
Tapi disuruh pindah nggak mau pindah.
Alasannya.
Punya motor lah, punya kendaraan lah, punya itu.
Jadi kita untuk sudah berusaha ngasih surat pindah.
Tapi mereka itu nggak mau pindah.
Dan saya bawa ke kelurahan.
Kelurahan tidak bisa mengakses itu.
Karena harus dikawal sama yang bersangkutan.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta mencatat.
Hingga 10 September 2020.
Ada lebih dari 10.200.000 warga.
Telah menerima vaksin COVID-19 di ibu kota.
Namun tak seluruhnya.
Penduduk DKI Jakarta.
Berdasarkan nomor induk kependudukan.
Ada 8.941.211 orang.
Yang menjadi target atau sasaran vaksin di DKI Jakarta.
Dari jumlah tersebut,
Sekitar 6,3 juta orang sudah menerima vaksin.
Dan 2,6 juta orang belum divaksin.
Nah, sekarang pertanyaannya,
Apakah 2 juta 6 itu tadi?
2,6 juta tadi semuanya tinggal di Jakarta.
Ini tadi yang dipetakan melalui.
Pendataan oleh Pak Lurah, Pak RT, Pak RW.
Yang kita harapkan nanti ada angka real.
Yang tentu tapi angka real juga saya yakin dinamis ya.
Ada yang mungkin baru lulus kemudian pindah.
Atau mungkin harus bepergian sekolah atau tugas ke luar negeri.
Dan sebagainya itu juga akan sangat dinamis.
Tetapi melalui pendataan RW, RW dan RT tadi,
Kita akan coba dorong dan pastikan bahwa.
warga yang saat ini ada di DKI sudah mendapatkan perlindungan melalui vaksinasi.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta mengimbau pengurus RT dan RW.
Di setiap kelurahan untuk mendata, memastikan.
Dan mengedukasi warga agar mau divaksin.
Sasaran vaksin yang belum divaksin diimbau untuk datang ke lokasi vaksinasi terdekat.
Pemprov DKI Jakarta menargetkan program vaksinasi COVID-19 di ibu kota selesai pada akhir 2020.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan,
Namun dapat mengurangi dampak atau gejala berat.
Yang ditimbulkan apabila terpapar COVID-19.
Bahkan saat ini pemerintah tengah memperluas sektor kegiatan publik.
Yang mewajibkan pengunjungnya menunjukkan kartu vaksin COVID-19.
Salah satunya pusat perbelanjaan.
Karenanya, ayo segeralah melakukan vaksinasi untuk melindungi kita dan orang lain.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.